Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Memasuki musim kemarau, satwa koleksi Kebun Binatang Surabaya mulai kepanasan.
Kondisi ini berpengaruh pada perilaku satwa.
Seperti harimau dan gajah yang lebih sering berendam di air daripada berdiam diri di dalam kandang.
Semakin meningkatnya suhu udara di kala musim kemarau tiba.
Membuat perubahan pada perilaku satwa di kebun binatang Surabaya.
Seperti yang terjadi pada harimau benggala ini.
Naiknya suhu udara hingga 32 derajat Celcius di siang hari.
Harimau asal India ini menjadi lebih sering berendam di kolam yang mengelilingi kandang.
Selain harimau, perubahan perilaku juga ditunjukkan gajah Sumatera.
Karena dengan suhunya memang tinggi.
Akhirnya secara otomatis kami melepaskan gajah untuk di kolam itu bisa 4 dan 5 kali dia masuk ke dalam kolam.
Itu hampir rutinitas teman.
Menyadari perubahan perilaku satwa koleksi akibat panasnya suhu.
Para perawat satwa melakukan penyiraman.
dan juga melakukan penyiraman air di areal kandang lebih sering
Hal ini berfungsi untuk menyejukkan suhu udara.
Agar tidak berdampak ekstrim pada satwa hingga bisa membuat satwa stres.
Kita juga untuk mengantisipasi tanahnya.
Biasanya kan lapangan kering.
Kita kasih penyiraman beberapa hari sekali.
Untuk juga menjaga rumputnya agar tetap tumbuh subur.
Selain perawatan lebih intensif.
Pada musim kemarau ini.
Para perawat satwa juga menjaga kebersihan dan suhu udara di kandang.
Agar satwa tidak sakit.
Wahyu Pratama, Surabaya.